Diduga akibat hubungan pendek arus listrik, sebuah minibus terbakar di jalur arak-arak Gunung Malang, Situbondo, Senin pagi.
Uang tunai sebesar 46 juta rupiah ikut terbakar di dalam mobil.
Api membakar habis sebuah minibus di jalur arak-arak Gunung Malang, Situbondo pada Senin pagi. Agen Series berikut Salah.
Rekaman kamera warga ini menunjukkan api masih menjilat bagian kap mobil setelah bodi hangus terbakar.
Tim pemadam kebakaran dari Bondowoso yang tiba di lokasi segera memadamkan api.
Pemilik minibus mengaku sedang dalam perjalanan menuju Jember untuk peringatan 100 hari meninggalnya keluarga.
Saat di jalan menanjak, tiba-tiba kap bagian depan mobil mengeluarkan asap. 8 pagi.
Telah terjadi Pemilik pun langsung menghentikan mobil.
Lima penumpang di dalam berhasil keluar saat api mulai membesar.
Meski tidak ada korban jiwa, korban mengaku uang 46 juta rupiah di dalam mobil ikut hangus terbakar.